Ya Allah, kenapa aku tiba-tiba terfikirkan
Keterlaluan. Aku harus mencari waktu yang tepat untuk menolong Rai.

Sudah berkali-kali kau menyuruhku menyingkir.
Tapi aku tidak akan pernah mau menyingkir sebelum aku menghabisimu, Sebagian.
Ayo kita serang dia.
Rai, beristirahatlah dulu.
Jangan terlalu memendam kebencian.
Nanti sakitmu akan kambuh lagi.
Lebih baik beristirahat ya.
Yunda, Yunda, aku mohon.
Yunda jangan pergi dari istana ini.
Aku akan tetap di sini.
Aku tidak akan ke mana-mana.

Aku
Aku
Aku

Tahu siapa aku?
Sekarang.